Polisi maksudnya apa, Pak?
bahkan buah polisi maksudnya otot
Sekarang kursi Golkar berapa, Pak, yang dijanjikan Pak Prabowo, Pak?
Yang penting dibahas di APBN dulu.